Di Merangin, Jambi, diduga dipicu karena masalah buah durian.
Seorang pria tega membunuh pemilik pohon durian.
Tersangka pelaku berinisial TS ini pun nyaris dihakimi warga yang marah.
Pembunuhan terbongkar karena warga curiga.
Korbannya, Jamadi Taher yang pamit ke kebun untuk menjaga buah durian.
Yang sudah mulai panen tak kunjung kembali.
Saat proses pencarian, warga malah menemukan sebuah bekas galian.
Di sebuah rawa tak jauh dari pondok tersangka pelaku.
Begitu dibongkar, warga menemukan sebuah karung yang ternyata berisi jasad Taher.
Saat diperiksa polisi, pria berusia 57 tahun ini mengaku membunuh Taher Selasa dini hari.
Setelah didatangi korban yang curiga, tersangka telah mencuri buah duriannya.
Proses evakuasi TS ke Polres Merangin pada Selasa siang.
Diwarnai aksi pemukulan warga yang marah. Pelaku sudah diamankan di Polres Merangin, selanjutnya akan dilakukan penyidikan lebih lanjut. Kronologis kejadian bagaimana, Bang? Kalau untuk kronologis kejadian dari pelaku di interogasi yang sudah kita lakukan.
Saat ini, petugas kepolisian Polres Merangin masih melakukan pemeriksaan terhadap tersangka.
Guna mengetahui apakah ada motif lain terkait pembunuhan yang dilakukan korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.